Informasi pertama dari Sumatera Selatan, Kepolisian Daerah Sumatera Selatan akan menguji DNA potongan tubuh korban mutilasi yang diduga adalah anggota DPRD Lampung Muhammad Pansor.
Ya, potongan tubuh tersebut kini berada di Rumah Sakit Bhayangkara, Palembang.
Polda Sumatera Selatan bekerja sama dengan Polda Lampung untuk melakukan uji DNA potongan tubuh korban yang ditemukan pada 19 April lalu.
Sebelumnya beredar dugaan bahwa potongan tubuh yang ditemukan di Desa Tanjung Kemala, Ogan Komering Ulu Timur adalah jasad Muhammad Pansor.
Muhammad Pasor, anggota DPRD Kota Bandar Lampung ini menghilang setelah melakukan kunjungan ke wilayah Oku Timur.
Kasus hilangnya Pasor kemudian dilaporkan oleh istrinya ke Polda Lampung pada tanggal 15 April yang lalu.
Rencananya uji DNA korban mutilasi akan dilakukan di Mabes Polri, Jakarta.
Hasil uji DNA jenazah itu nantinya akan dicocokkan.
Dengan DNA adik Pasor.